Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil akhirnya menandatangani surat keputusan penetapan upah minimum.
Kabupaten Kota UMK Provinsi Jawa Barat tahun 2020.
Sebelumnya, Ridwan Kamil hanya menetapkan UMK 2020 melalui surat edaran yang akhirnya berbuntut polemik.
Dan ancaman demonstrasi dari para buruh.
Buruh menilai surat edaran bisa menjadi celah bagi pengusaha untuk tidak mematuhi UMK 2020.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil telah menandatangani surat keputusan SK.
Tentang upah minimum kabupaten kota di daerah Provinsi Jawa Barat pada tanggal 1 Desember 2019.
Hal tersebut diungkapkan Emil usai menghadiri acara di Gedung Pusat Dakwah Islam Pusdai Bandung, Senin siang.
Menurut Emil, polemik dan ancaman demo besar-besaran dikarenakan adanya kekhawatiran buruh.
Bahwa poin-poin yang tertulis di dalam surat edaran tidak diikuti oleh Apindo.
Padahal Emil mengklaim sudah melakukan koordinasi dengan Forkopimda.
Dalam hal ini Pangdam dan Kapolda untuk mengawal surat edaran tersebut.
Dalam SK yang ditandatangani Gubernur terkait UMK di Provinsi Jawa Barat tahun 2020.
Kabupaten Karawang masih menjadi yang tertinggi di Jawa Barat maupun Indonesia.
Sementara itu Kabupaten Banjar memiliki upah terendah.